Hari ini saya akan mengajak Anda untuk menikmati kuliner di kawasan Blok M, Jakarta Selatan.
Kawasan ini telah menjadi sentra bisnis, perbelanjaan serta kuliner sejak tahun 19.
Salah satunya lesehan Bu Gendut yang berada di depan Blok M Square.
Buka mulai pukul 18.30 hingga 24 WIB.
Lesehan Bu Gendut yang sebelumnya terletak di belakang Hotel Melawai menjadi lesehan pertama.
Yang menancapkan bendera di Blok M Square tahun 2009.
Kini lesehan Bu Gendut dikelola oleh generasi kedua, yaitu oleh Ani, menantu Bu Gendut.
Lesehan khas Solo ini memiliki 70 menu yang bisa dinikmati.
Mulai dari botok, urap, pecel, sambal tumpang, hingga gudeg komplit.
Kisaran harganya mulai Rp16.000 hingga Rp70.000 tergantung lauk yang dipilih.
Saya sudah memesan menu favorit.
Ada daun pepaya, ada sapi dan paru.
Oseng mercon, sambal krecek, dan sambal dabu-dabunya.
Ada yang mau?
Ada yang mau?
Semua hidangan dimasak setiap hari mulai pukul 7 pagi hingga 3 sore.
Tidak hanya warga Jakarta, warga dari luar kota juga kerap bertandang ke kawasan ini.
Yang kedua adalah pengen kayak masakan dari orang tua kayak kental, gimana ya?
Kayak pengen makanan tradisional.
Udah lama banget nggak pernah makan kayak gitu kan di rumah.
Meski bisa menjual lebih dari 100 piring per hari,
Ani, pengelola lesehan Bu Gendut mengatakan adanya penurunan penjualan selama bulan puasa.
Kalau buka puasa kan jam 6 tuh, tamu harusnya udah pada makan, kita belum boleh buka.
Jadi ya agak berbeda lah.
Masih di kawasan Blok M di Jalan Barito terdapat bubur ayam yang disajikan mulai pukul 4 sore hingga 12 malam.
Agus, pemilik bubur Barito, mengakui usaha bubur di malam hari berawal dari coba-coba yang ternyata berujung laris manis.
Bubur ayam Barito spesial seharga Rp24.000 ini memiliki ciri khas bubur kering yang disajikan dengan telur ayam kampung mentah, cakwe, ayam, cheese stick, dan bubur yang selalu hangat.
Bubur yang gurih disertai topping yang unik membuat pengunjung ketagihan.
Porsinya ya, porsinya dari dulu nggak pernah berkurang di mana-mana.
Kalau yang tempat lain kadang jadi lebih dikit atau apa, ini walaupun udah lewat pandemi tetap masih banyak, terus rasanya juga nggak berubah kok, masih sama enak.
Penjual bubur mengaku 1.000 porsi bisa terjual setiap harinya, terutama minggu malam yang dipenuhi oleh pengunjung.
Namun, ia juga mengalami penurunan penjualan selama bulan Ramadan.
Biasanya kalau hari-hari biasa ya jam 7, jam 8 gitu. Apalagi kalau hari Minggu itu full ramenya. Ya.
Kalau puasa ini sore, menjelang buka puasa pada nungguin gitu.
Bagi yang ingin mencari santapan di malam hari, Blok M bisa menjadi sebuah pilihan.
Beragam macam kuliner bisa ditemukan di kawasan ini.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.